Waterspout ini merupakan fenomena seperti puting beliung kalau terjadi di daratan.
Dan jadilah model baju lain yang siap digunakan saat Lebaran.
Kondisi banjir meningkat 30 sampai 70 desa dan kelurahan Yang yang terdampak.
Sedangkan shift 2 mulai 2 siang hingga 7 malam.
Yang dibuang semua ke selokan.
Alhamdulillah dalam kabar baik. Langsung saja saya konfirmasi Pak Nirwono.
Minus pejabat dari Kementerian Lingkungan Hidup, kemudian harusnya ada dari Kementerian Perhubungan karena menyangkut ini alur pelayaran.
Zona Amelia Indriani, siswi sekolah menengah pertama.
Vitamin D memiliki reseptor di hampir semua sel dan jaringan tubuh manusia.
Menurut dia, para pembeli tertarik pada peci kulit ini.